Kembali lagi di Sapa Indonesia Akhir Pekan seperti tadi yang sudah kami sampaikan sebelumnya.
Jeda, saudara, kita sudah kedatangan pelukis kopi. Wih, itu dia. Udah harum berarti di studio ya. Betul. Ada siapa?
Di sini Okta? Ada Mas Andi Ilmar. Andi Ilmar. Saya panggil Mas Ilmar. Mas Ilmar, ini katanya dari Jogja, Saudara. Berarti dari
Malam sampai pagi tiba di studio Kompas TV bergabung bersama kita. Terima kasih. Iya, siap, siap, siap. Thank you. Tuh. Nah, ngomongin
Masalah kopi, ini bukan minum kopi karena kita masih puasa semua di sini ya. Di sini ada lukisan kopi yang
Nantinya akan di create sama Mas Ilmar begitu. Mas, boleh disampaikan ini kenapa memilih kopi sebagai
Media untuk melukis? Kalau orang-orang mungkin ngiranya karena seneng kopi ya. Emang seneng.
Kopi tapi nggak begitu entusias yang tiap hari ngopi. Oh, suka kopi areng nih di Jogja nih. Wah, suka banget.
Kopi suka, suka, cuman milih bubuk kopi ini karena.
Ada satu kejadian dulu. Apa itu? Itu pada tahun 2017 bertepatan dengan Maulid Nabi. Jadi pas Maulid
Nabi itu saya mau berkarya, bikin kaligrafi dari kertas gitu. Tapi karena alatnya nggak ada, terus.
Waktu itu hujan deras di rumah dan saya juga kelaparan, saya ke apa namanya, ke dapur mau makan.
Dulu gitu. Ternyata nggak ada makanan juga waktu itu. Adanya bubuk kopi. Jadi sambil gabut saya memilih.
Jadi bukan makan bubui, tapi sambil nunggu hujan untuk keluar beli alatnya, saya bikin ini.
Apa kaligrafi Muhammad waktu itu. Akhirnya jadi. Oke. Akhirnya saya bilang, oh nggak usah.
Ke ini deh, nggak usah ke luar deh buat beli alat-alat, ini udah jadi karyanya, ku foto. Oke. Nah, setelah
Itu nyoba lagi untuk bikin Pak Habibie. Tapi ini udah lukisan kedua nih Pak Habibie. Oke. Nah, memang backgroundnya suka ngelukis, suka ngegambar.
yang bryan gedacht bahku mereka pada tahun dua ribu dua belas gitu tiba tiba keluar aja seninya semuanya
Bapak ibu itu udah lihat, oh ini anak suka ini deh, suka gambar.
Jadi disediakan tembok, coret aja.
Yang penting bisa kelatih gambarnya.
Orang tua sekarang tembok dicoret malah dimarahin.
Nah, Mas Hilmar, ini yang menarik adalah kopinya kan sebenarnya ada banyak kan jenisnya.
Nah, ini ada jenisnya yang khusus kah atau seperti apa kalau untuk yang ngelukis?
Sebenarnya kalau khusus itu harus tergantung teksturnya.
Karena kalau teksturnya agak lembut itu susah juga untuk melukisnya. Oke.
Nah, boleh dikasih lihat nih, ini kopi yang digunakan adalah dari teksturnya yang lebih lembut ya.
Oke, kita nggak perlu nyebutin brandnya ya.
Jadi pokoknya harus lembut ya teksturnya.
Nah, kalau misalnya membuat satu lukisan.
Ini kan kalau misalnya pemirsa bisa lihat nih ya.
Oh iya, harus dong. Udah dibawain kan. Kompas TV.
Nah, ini untuk membuat untuk sebuah karya dengan banyak tulisan begini, dengan ada background masjidnya begitu.
Kemarin berapa ya? Itu nggak nyampe seharian sih.
Terus sambil ngisi-ngisi waktu diselesaikan.
Jam lah ya, kan nggak sampai sehari. Kurang.

Digambar dulu nggak sih, Mas, tuh dikasih sketsanya gitu nggak?
Kan dulu saya melukisnya pakai pensil sebenarnya.
Dulu dari pemandangan, kemudian coba wajah pakai pensil itu pakai sketch dulu gitu.
Kalau sekarang udah pakai feeling, mungkin karena udah terlatih cukup lama ya.
Ini kalau ini tadi belum terjawab berapa lama?
5, 6, 7 huruf gitu ya.
Wajah itu bisa lama. Paling cepat.
Ini ada lukisannya Noah.
Kayaknya kenapa? Kadang kan Buat ngepasin, buat detailing wajahnya itu kan itu yang lama.
Saya pikir yang bikin lama tuh karena jambulnya.
Oke, jadi semakin detail semakin lama begitu ya.
Semakin detail semakin lama, semakin kecil semakin ini juga, semakin lama.
Nah, saudara, kalau misalnya Anda bisa melihat ada kamera, nah dari di atas nih ya.
Ini lagi buat nih Sapa Indonesia Siang.
Sapa Indonesia Akhir Pekan gitu ya.
Nah, ini untuk penulisan Sapa Indonesia udah makan waktu berapa lama?
Untuk bikin tulisan Sapa Indonesia dengan huruf-hurufnya.
Ini boleh dipraktekin nggak sih cara buatnya gimana?
Terus alat-alat yang disiapkan digunakan nanti apa?
Oke, tentu alatnya bubuk kopi ya.
Terus ada pick gitar, ini sebenarnya alat-alatnya beralih fungsi semua nih.
Sekarang jadi alat untuk detailing lukisan bubuk kopi, terus ada pick gitar.
Nah, pick gitar ini buat ngangkat bubuk kopinya kayak gini.
Ah, dituang terus gini.
Ini buat membentuk sebenarnya.
Saya pikir kopi tinggal tuang aja, nanti kita rapin sendiri.
Oh. Benar-benar melatih kesabaran ya. Oke.
Selain kesabaran, tantangannya nggak boleh batuk bersin.
Jadi udah 90% ya orang yang saya gambar itu tiba-tiba saya bersin.
Waduh. Terus buyar ke mana-mana ininya.
Akhirnya saya memilih untuk diam sejenak kemudian tidur.
Itu udahlah gitu ya.
Udah lama dibuat karena hilang seketika karena bersin.
Nah, tapi yang juga menjadi unik perhatian saya, saudara, ini adalah bentuk-bentuk dari tusuk giginya.
Jadi ada yang tipis, terus ada yang tumpul juga si apa namanya?
Jadi yang bengkok itu buat nari, buat dorong.
Jadi tusuk giginya ini ujungnya dipotek sedikit Begitu ya. Yang paling kecil. Dipotek.
Boleh kita sambil di shoot ya.
Ini lebih detail lagi dibanding yang ini.
Ya, ini sampai bentuk-bentuk fontnya.
Oh, buat ngerapihin juga ya.
Nah, biasanya bentuk tusuk gigi yang dipotek sedikit itu untuk finishing kah atau untuk seperti apa?
Finishing dan detailing pastinya.
Kemudian yang pentul misalnya kan kita pakai yang ini.
Ini untuk misalnya wajah nih.
Mimiknya, kemudian ada apa?
Itu kalau mimik sama kerutan wajah ya? Buat bikin mata gitu.
Tapi ada juga yang diawetkan seperti di bingkai ini.
Jadi ada proses tertentu yang kita apa?
Bedanya apa kalau kita mengerjakan dengan bahan kertas yang
Jadi untuk geser bubuk kopinya itu susah.
Nah, kalau pakai misalnya kertas foto itu kan licin.
Dengan bubuk kopi yang disediakan ini.
1 2 3 4 5 6 7 8 9.
Kalau misalnya pemirsa bisa lihat di layar televisi Anda.
Ini memang sudah punya standar sendiri.
Cantik tulisannya karena kalau saya menulis itu saya.
Jadi ala-ala ngelukis gitu ya benar-benar ya. Estetik ya. Oke. Makanya tulisannya bisa bagus gitu kan. Padahal hasilnya mah enggak. Nah, Saudara.
Karena ini cukup lama buatnya, kita berdua juga akan belajar membuat. Betul. Okta, karena udah disediakan piring di meja kita berdua sini ya. Udah piring.
Sini ada dua piring, Reza dan juga Okta. Kira-kira ada challenge apa dari Mas Hilmar? Apa ya? Mau melukis.
Dinosaurus kayaknya susah deh. Tolong. Begini aja. Udah ngeremehin saya susah. Waduh. Saya bikin telurnya lah. Oke. Telurnya gampang, Mak. Tinggal.
Gimana kalau nama kalian berdua aja? Oke. Wah, nama saya Muhammad Syahreza, panjang banget nih. Nama pendek aja. Oh, nama pendek.
Aja, oh, baiklah. Pendek aja. Oke, ini udah ada pick gitarnya ya, sama ada ini tusuk gigi. Ini tinggal ngambil. Oke. Siapa dulu nih? Siapa dulu nih? Boleh saya. Reza. Nah, jadi.
Itu ngambil kopinya pakai pick, saudara. Nah. Oh gitu. Nggak pakai sendok ya? Iya betul. Saya akan coba. Bismillahirrahmanirrahim.
Ini kebanyakan gak sih ngambil segini? Jangan sampai bersin, Mas. Oh iya benar. Jadi kayak tahan nafas. Nahan nafas.
Terus, oh, itu sambil nyontek-nyontek begitu ya. Mas, ini kalau sebenarnya Mas Ilmar ini ada
Pelatihannya nggak sih buat orang-orang yang pengen belajar? Pengen ikutan Belajar. Boleh-boleh aja sih.
Cuman ya kalau saya pribadi sekarang itu pakai kopinya yang kopi apa udah kadaluarsa. Oh.
Ya, karena kalau ya, misalnya belum kadaluarsa, Mas Hilmar minum ya, minum ya. Mending diminum ya. Ya benar. Nah, Mas Hilmar, ini kalau misalnya
Dari Mas Ilmar. Itu tuh semuanya sama, baik dengan ukuran, terus juga tinggi kopinya. Itu
Gimana sih tekniknya? Disesuaikan aja. Kalau saya pakai feeling, jelasinnya gimana ya? Oh gitu. Coba. Nah, ini.
Udah bener. Oh, pasti dong. Bener. Nah, ini dikit nih. Ini kayak telur dinosaurus Pak ya. Yang penting huruf I dulu aja. Oh iya. Kayak telur dinosaurus nih. Oh iya, itu telur dinosaurus tuh.
Ya. Nanti ada ekornya tuh. Oke. Coba nih. Sulit ya.
Kalau Mas Hilmar sendiri ngelukis pakai kopi itu udah ke mana aja nih?
Maksudnya udah pernah ikut lomba-lomba kah atau kegiatan apa gitu?
Lomba sih nggak ada kayaknya karena ini jarang banget di Indonesia.
Mungkin masih satu yang bisa bikin seperti ini dan konsisten diawetkan.
Pokoknya udah banyak yang saya lukis itu masih jarang banget aku temuin.
Bahkan nggak ada yang aku temuin yang bisa ngelukis pakai bubuk kopinya.
Dari situ kan eventnya mungkin masih jarang.
Pesanan paling jauh ada nggak ke mana gitu?
Misalnya keluar Indonesia kah?
Ini ada satu nih, kebetulan keluarga di sana dia pesen dari New Zealand kayaknya. Di mana, Mas? Oh, New.
Kemarin izin belum saya kerjainnya, mau ke Kompas TV dulu. Oke.
Mas Hilman, ini yang juga menjadi perhatian saya adalah ini kan dibingkai-bingkai semua kopinya.
Ini kok nggak ambyar gitu loh.
Jadi ada setelah lukisannya jadi itu ada proses untuk apa namanya, membekukan gitu.
Itu masuk ke dalam SOP-nya kami.
Kemudian ini dibekukan sehingga lukisannya ada tahap ininya sih, tahap khusus gitu kan.
Yang penting ngomongnya jangan teriak-teriak karena nanti buyar nih. Bikinnya. Oh enggak. Oh iya benar.
Jadi saya ngomong agak miring aja, nggak ke piring ya.
Jadi ada lemnya gitu ya Mas ya, yang dibuat khusus.
Ada alat khusus, ada bahannya untuk bisa merekatkan.
Nah, kalau lukisan dari kopi ini atau bentuk wajah maupun lukisan huruf begitu?
Awet berapa lama sih Mas kalau misalnya untuk dipajang misalnya?
Jadi insya Allah itu awet.
Oh, tapi pengirimannya harus bener-bener ini ya, harus bener hati-hati gitu. Iya, itu juga
Kita untuk pengiriman ada SOP khusus juga buat memastikan bahwa bingkainya aman, nggak pecah.
Ada nggak teman Mas Ilmar yang kayak mau belajar juga dong gitu bikin
Ada sih kemarin tuh malah males dia jadinya. Terus bikin kopi diseduh jadinya kopinya.
Nggak langsung ya Mas, ngelatih kita untuk sabar ya di tengah puasa ini juga.
Harus sabar sih, terus apa ya?
Padahal kesabaran saya cuma 7 lembar tisu loh, Mas.
Kesabaran terus Melatih saraf sebenarnya buat kita itu fokus. Rapi.
Oh gitu. Oh iya bener bener bener bener, karena harus presisi juga nih tuh.
Ini lebih kecil lagi, ini pada gede-gede semua nih hurufnya.
Oke, dikit lagi nih teman-teman nih.
Sebenarnya sih saya pengennya dua huruf aja karena saya panggilan Ja gitu kan, Z sama A doang.
Cuma karena durasinya lumayan, jadi saya buat agak panjang lah.
Ini saya pengen Z aja gitu loh, lebih gampang. Ini
Nah, untuk mendetailkan biar semuanya presisi itu pakai ini.
Saya belum saya aja saya mau presisiin gimana, Mas?
Ini eventnya belum ada sih kayaknya, kalau orang mending kopinya diminum ya.
Mas, tapi kayak gini Mas Hilmar terima pesanan nggak sih Mas untuk misalnya request?
Misalnya saya mau request dong buat hadiah hampers Lebaran misalnya buat Ruru gitu. Oh, bisa
Mas Pepi, Mbak Mega gitu bisa pesan ya?
Jadi ini udah ada brandnya tersendiri, Ilmar Coffee namanya.
Kalau Instagram saya pribadi bisa dilihat di @andiilmar_m.
Itu konten-konten saya di situ.
Tapi untuk jualannya ya di Ilmart.
199 aja per wajah.
Jadi, tapi nggak tahu, nggak rapi, ya udahlah ya.
Jadi sebenarnya saya itu menekankan bahwa ketika teman-teman punya satu lukisan bubuk kopi di rumah, itu ada rasa apa?
Ada kebanggaan tersendiri ketika punya lukisan bubuk kopi karena ini dari historinya yang cukup panjang.
Kemudian yang sekarang bisa dilihat hasilnya.
Alhamdulillah sudah lumayan sedikit lebih rapi dan masih jarang banget di Indonesia.
Jadi itu teman-teman kemarin ada yang pesan, dia bilangnya, wah ini senang saya ada lukisan di rumah karya temennya gitu.
Mas, ini pesanan paling jauh sampai ke negara mana?
Kayak pusing nih pengirimannya gimana ya? Biar aman gitu.
Dari berbagai pulau udah kita kirim. Kemudian alhamdulillah sampai ini di tempat tujuan aman.
Cuman ada beberapa kasus tuh bubuk kopinya agak rontok dikit.
Ini bisa kelihatan kelihatan bubuk kopinya gitu.
Itu kalau nggak salah di Sumatera.
Baru di New Zealand itu kan baru ya buat keluarga ya. Iya.
Tepuk tangan dong buat kita semua di studio 2000 orang. Sepi banget.
Nah, biasanya ini pelajaran yang pertama ketika orang ingin belajar untuk menggambar dengan kopi atau seperti apa sih, Mas?
Basic untuk melukis, menggambar gitu.
Ya kalau kayak teman saya tuh nggak ada basic tapi tetap berusaha ya dia ujung-ujungnya nyeduh minum.
Tapi memang yang disarankan adalah kopi kadaluarsa supaya nggak mubazir.
Terus ini setiap wajah yang saya bikin itu cuman apa nggak sampai setengah sendok.
Secuil nih yang apa?
Jadi selain kaligrafi, tulisan dengan bahasa Indonesia, terus juga lukisan wajah.
Apalagi yang memang Mas Ilmar karyakan, Mas Ilmar gambar.
Itu template gambar semua anak TK nggak?
Pemandangan dulu gambar-gambar hewan mungkin ya.
Tapi sekarang udah fokusnya di ini doang.
Nah, kalau misalnya menggunakan kopi ini paling gampang membuat lukisan pemandangan atau wajah orang sih sebenarnya? Mana itu yang lebih susah tuh?
Tapi mungkin bisa, tapi tergantung lagi itu tantangannya seperti apa.
Pemandangan ya paling tidak shadow-nya aja yang apa namanya, yang bisa menjadi apa poinnya.
Saat melukis wajah, pernah nggak sih dengan kopi?
Atau enggak disuruh tiba-tiba, "Mas, revisi dong, ini hidungnya kurang mancung," gitu.
Ada tuh. Hidungnya kurang mancung, alisnya harus ditebelin gitu kan.
Terus pas saya kirim, dia tanya temennya, "Eh, udah mirip nggak?"
Terus malah ini marah-marah gitu kan.
Sesuai permintaan kalian kita tetap melihat. Ada revisi.
Karena harus tetap mirip kan sesuai dengan permintaan klien.
Nah, ketika menggambar di tengah-tengah berubah inspirasinya.
Pernah nggak akhirnya yaudah nanti dulu istirahat dulu supaya bisa lebih fokus lagi?
Atau udah kita ikutin yang lagi ada di pikiran kita aja.
Karena mood itu yang penting.
Sampai sekarang itu saya masih kesulitan di situ.
Tipsnya ya kalau saya ya untuk ada bisa membangun mood itu ya.
Kan olahraga menghasilkan hormon yang membuat kita bahagia gitu kan. Betul, betul.
Saya boleh kasih tips nggak kalau misalnya mau bangun moodnya Mas Hilmar?
Nah, ini dia kreasi dari kopi.
Saudara, yang memang yang dari kita ambil adalah.
Selain bisa berkarya dengan kopi yang sudah kadaluarsa yang
Akhirnya juga tidak banyak mubazir barang-barang di rumah kita, di dapur. Betul.
Apalagi di bulan puasa seperti ini begitu ya.
Nah, Mas Hilmar boleh sekali lagi diinfo ke pemirsa Kompas TV.
Kira-kira yang ingin belajar atau yang ingin pesan karya dari Mas Ilmar ini bisa ke mana?
Lukis pelukis bubuk kopi. Pelukis bubuk kopi, Bubuk kopi.
Tapi biasanya sih kontekannya di Instagram.
Instagram ya, bisa di DM aja langsung ya.
Terus ada khusus Ilmar Coffee Art.
Itu buat yang mau pesan, yang mau tanya-tanya, yang mau belajar juga bisa ditanya di DM aja. Tulisannya gini ya? Boleh banget, boleh banget.
Kalian yang warga Jogja habis minum kopi arang kepikiran tuh, ya kan?
Jangan minum kopinya aja, tapi karya-karyanya juga bisa dihasilkan dari kopi-kopi itu juga.
Apalagi buat para pecinta kopi begitu ya.
Ini juga tentunya menjadi inspirasi buat kita semua pagi hari ini.
Selamat berpuasa juga Mas Andilmar dan juga teman-teman semua yang menjalankan hari ini.
Untuk terus berkreasi dengan apa yang kita.